Mas, jamunya, Mas.
Mbak, ada jamu tolak patah hati nggak?
Loh, Mas Jono mau ke mana?
Nah, ada apa, Mat?
Ada perlu sama Bu Puput.
Ibu ada janji apa sama anak-anak?
Ada apa ya Pak RW?
Banyak anak-anak di rumah.
Katanya nungguin Bu Puput.
Pasti Cika sama Amira ya Pak RW.
Ya udah, Pak RW.
Saya minta tolong dijagain dulu anak-anak ya.
Saya mau telepon Pak Aji dulu.
Iya, Bu. Saya langsung ke rumah ya, Bu.
Terima kasih ya.
Bu, saya telepon Mas Aji dulu ya.
Kasian anak-anak pada nungguin.
Semalam Indri juga cerita.
Katanya anak-anak pada seneng.
Di rumahnya Ibu Puput.
Ini helmnya, Bang.
Udah, Bang.
Kayak ayam makan karet.
Salam Pak RW.
Muram, lu jaga di rumah.
Siap, Pak RW.
Di rumah Pak Haji mulai banyak anak-anak.
Kasian Bu Puput.
Gua belum selesai.
Ah, siap, Pak RW.
Orang tuanya kagak ada.
Kasian Bu Puput.
Lu bantuin dia.
Paham, Pak RW.
Udah, sekarang lu ke sono.
Giliran udah selesai, kenapa lu nggak pergi?
eh siapa rw
paham pak rw
Aku.
paham pak rw
paham pak rw
Hah.
paham pak rw
Kita buka.
Hmm.
paham pak rw
Pe.
Aku seneng banget di rumah banyak anak-anak.
Beb, aku langsung ya balik ke kantor.
Ya udah aku turun ya, Beb.
Ya Allah, semoga ini bisa menyembuhkan istri.
Iya, satu-satu ya. Satu-satu, satu-satu.
Eh, kalian pada mau makan coklat enggak?
Mami Puput punya banyak makanan loh di dalam.
Kita ke dalam yuk.
Lu ada salam dari Nuni sama si Noit.
Gue dari sono.
Eh, kasihan si Nuni.
Dia itu udah pengen pisah beneran.
Masa sih, Mak?
Iya, si Muhyiddin aja udah nggak pulang dari semalam.
Ah, dulu juga pernah begitu, ntar juga balik lagi.
Iya, tapi sekarang kan masalahnya beda.
Semua perempuan juga pasti sakit hati kalau diduain.
Apalagi pacarannya di kampung sendiri.
Udah, bentar.
Nah, kalau si Rizal gimana?
Masih berhubungan sama tuh penumpang.
Bagus deh kalau begitu.
Cuma gitu, Mak.
Masih diantar jemput.
Itu namanya masih berhubungan.
Kapan si Rizal tahu dia mau dijemput?
Kapan si Rizal tahu juga dia mau diantar.
Makanya Minah tuh minta tolong Andri sama Indra.
Untuk buntutin Akang, Mak.
Tapi udah ada kabar?
Indranya kuliah, Andrinya kerja.
Masuk yuk, Mak.
udah gak apa apa gak apa apa
Papa. Entar.
ternyata udah ada
Terserah lo sih. Tapi kalau menurut gue, lo balas aja. Ya.
Paling lagi pergi berdua sama si tukang jamu.
Kenapa perjalanan cinta saya kayak begini terus ya, yuk?
Mas, jamunya, Mas.
Mbak, ada jamu tolak patah hati nggak?
Loh, Mas Jono mau ke mana?
Ndak.
Apaan sih? Nggak minum jamu, Pak?
Nggak boleh sama istri saya.
Ya wis, mari, Pak.